Baik, dikatakan bahwa Tuhan menciptakan Jawa Barat sambil tersenyum karena keindahan hal alamnya, kesejukan udaranya.
Karenanya malam hari ini para paslon, keempat paslon ini akan berbicara dan berdebat, saling bertanya dan saling beradu argumentasi.
Membahas isu-isu seputar lingkungan hidup, sumber daya alam, energi, pangan, pertanian, kelautan, kehutanan, dan pertambangan.
Sebelum kita mulai, kita saksikan dulu visi misi keempat pasangan calon terkait hal-hal tersebut. Visi misi pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur Jawa Barat, Ridwan Kamil, UU Ruzhanul Ulum. Visi terwujudnya Jawa
Visi terwujudnya rakyat Jawa Barat makmur berbasiskan sumber daya alam dan budaya.
Dan berikut ini misi pasangan TB Hasanuddin Anton Charliyan. Sudrajat. Ahmad.
visi terwujudnya rakyat jawa barat makmur berbasiskan sumber daya alam dan budaya
Dan berikut ini misi pasangan Deddy Mizwar, Dedi Mulyadi.